Dalam ASEAN Business and Development atau Investment Summit 2003 di Jakarta pada Selasa.
Perdana Menteri Kamboja atau Hanun atau Hun Manet mengatakan ingin mewujudkan adanya dialog yang bersifat konstruktif.
Mengenai konflik yang terjadi di Myanmar.
Perdana Menteri Kamboja Hun Manet yang baru-baru ini mengambil alih jabatan Perdana Menteri dari ayahnya Hun Sen.
Mengatakan bahwa ASEAN perlu menghindari penggunaan kekerasan terhadap sebuah negara yang berdaulat.
Dalam pidatonya ia juga menambahkan bahwa persaingan geopolitik semakin ketat.
Seperti diketahui bahwa situasi di Myanmar menjadi tidak kondusif.
Usai junta militer mengkudeta pemerintahan pada 1 Februari 2021 silam.
Sebelumnya, para menteri luar negeri dan blok regional telah bertemu untuk meninjau langsung rencana perdamaian.
Terkait dengan konflik yang terjadi di Myanmar.
ASEAN telah menyepakati rencana perdamaian yang dikenal sebagai konsensus 5 poin.
Yang menyerukan bahwa di akhirnya kekerasan.
Dan dialog di antara semua pihak.
Namun junta militer Myanmar melakukan pelanggaran konsensus hingga akhirnya kemudian ASEAN sepakat memblokade Myanmar.
Dari segala aktivitas politik.
Has been actively advocating and engaging in regional and global peace and security matters. We will work closely with all ASEAN member states, as well as private sectors, to foster inclusivity, peace, and prosperity in the region and beyond.